Rena, tunjukkan hasil latihanmu.
Saat ini para satria sedang dalam bahaya.
Demi melindungi kita, para satria yang agung rela menderita. Kita tidak boleh membiarkan begitu saja. Akan menjadi sebuah kesalahan apabila kebenaran kalah oleh
Kejahatan. Setidaknya kita harus bersama dengan mereka. Mari kita doakan untuk mereka.
Kata-katamu benar-benar tertanam padanya. Iya, Kare. Kita pun tidak boleh kalah.
Ini dia yang ditakutkan dari para satria. Jiwa manusia itu bisa menjadi semakin kuat.
Saya pun akan berdoa dan percaya.
Bahwa mereka akan bangkit. Kebenaran akan menang. Tidak mungkin hal ini bisa terjadi.